Presiden Joko Widodo menugaskan Badan Intelijen Negara mempercepat proses.
Vaksinasi massal dari rumah ke rumah dan vaksinasi untuk pelajar SMP dan SMA.
Kepala BIN Jenderal Polisi Purnawirawan Budi Gunawan mengatakan vaksinasi ini digelar.
Serentak di 14 provinsi epicentrum COVID-19. Di antaranya DKI Jakarta, Banten, Jawa Barat, Jawa
Tengah, Yogyakarta, Jawa Timur, Bali, Sumatera Utara, Sumatera Barat, Riau, Kepulauan Riau, Kalimantan Timur,
Sulawesi Selatan, hingga Papua. Total 50 ribu dosis vaksin Sinovac ditargetkan untuk warga dan pelajar.
Dengan jumlah seluruh peserta vaksinasi berjumlah kurang lebih 50.000 orang.
Yang terdiri dari 15.000 pelajar SMP, 15.000 pelajar SMA, dan 20.000 masyarakat.
Peserta vaksinasi door to door. Budi menyatakan pihaknya memberikan perhatian serius terkait
Program vaksinasi yang sedang dijalankan pemerintah, khususnya terhadap anak-anak.
Berusia 12 hingga 18 tahun. Dalam kesempatan yang sama, Presiden Joko Widodo menyaksikan
Kegiatan vaksinasi tersebut secara virtual. Presiden juga
Mengapresiasi BIN. Lebih lanjut, Jokowi berpesan agar para guru dan petugas di sekolah juga.
Dipastikan mendapatkan vaksinasi. Proses vaksinasi harus dipercepat agar masyarakat Indonesia mencapai
Herd immunity. Saya hanya ingin menyampaikan agar setelah anak-anak semuanya divaksinasi,
Juga tolong dicek agar guru, petugas-petugas sekolah jangan sampai ada.
Yang terlewat vaksinasinya. Seluruh pelajar yang mengikuti vaksinasi massal tersebut akan mendapatkan
Paket vitamin. Sedangkan masyarakat sebagai peserta vaksinasi mendapat bantuan paket sembako.